Saya sedih, Mak.
Saya sedih kalau mau masuk bulan puasa.
Orang-orang mah enak, Mak.
Punya suami, punya anak.
Saya sahur masak buat siapa?
Orang-orang juga enak.
Bangunin subuhan suaminya sama anaknya.
Tut, kamu kenapa?
Tadi perasaan abis cius-cius, mioyeng-mioyeng.
Kok sekarang malah cembetut nangis begini?
Kamu berantem lagi sama cucu?
Moms, aku boleh pergi ke Jakarta nggak, Moms?
Aku mau pergi ke rumahnya Paps.
Aku mau pergi minta maaf sama Paps Moms.
Kan udah mau bulan puasa.
Assalamualaikum.

Assalamualaikum, Tin.

tiap hari gue moetik lagi korban
kasusnya moment hal baru
liever seberang puasa
kita harus bersatir
Mau masuk bulan puasa, kalau emak ada salah maafin ya.
Kalau saya banyak salah juga saya minta maaf.
Kamu kenapa, Tin?
Saya sedih, Mak.
Saya sedih kalau mau masuk bulan puasa.
Orang-orang mah enak, Mak.
Punya suami, punya anak.
Saya sahur masak buat siapa?
Orang-orang juga enak.
Bangunin subuhan suaminya sama anaknya.
Nanti selama bulan puasa.
Entin sahurnya di rumah emak aja.
Makasih banyak ya, Mak.
Tapi nanti malah ngerepotin.
Pasti nanti selama bulan puasa.
Siang akan terasa panjang sekali.
Saya pasti kesepian, Mak.

Libur ini kita berkumpul karena.
Ada hal penting. Tahun ini.
Yang pindah ke Ciraos. Karena itu,
Untuk memantau kemunculan hilal. Saya ingin kita semua membantu terselenggaranya kegiatan ini. Saya sendiri yang akan memantau.
Langsung acara ini dari mulai awal sampai akhir. Bagaimana?